Nanti kami akan kirim 3 sampel ke berbagai rumah sakit.
Jadi nanti hasilnya.
Nunggu keputusan dari tiga rumah sakit tersebut.
Ah, udah lah, Mona.
Ntar hasil yang kamu dapat itu pasti hasil yang sebenar-benarnya.
Kamu takut banget.
Kok tiba-tiba muka kamu kelihatan sedih gitu?
Aku jadi keinget bayinya Putri.
Kalau aja bayinya Putri masih hidup.
Seumuran sama bayi ini.
Aku prihatin ya.
Aku buru-buru takut ibunya nyariin.
Aku juga mau ke dalam.
Kita bareng aja.
Aku doain cepat sembuh ya.
Maaf, aku buru-buru.
Ah, Tante Andis.
Udah ditungguin dari tadi.
Udah untung tante bisa datang ke sini.
Gak diikutin sama Roy.
Iya, tadi ketemu di sana.
Katanya dia mau cek kesehatan.
Kelihatannya sih sehat-sehat aja ya.
Tante, aku gendong sebentar ya.
Jangan berani-berani sentuh bayi ini.
Kamu sendiri kan?
Yang minta tes DNA.
Karena kamu meragukan.
Kalau bayi ini adalah anak kamu.
Sok pakai perasaan keibuan kamu.
Terus kamu mau gendong bayi ini.
Tapi Tante, aku kan pengen meluk sebentar.
Kamu baru boleh gendong bayi ini.
Kalau hasil tes DNA-nya sudah keluar,
Dan terbukti dengan mata kepala kamu sendiri.
Kalau bayi ini adalah anak kamu.
Jadi kamu gak bisa menuduh Tante dan Diego.
Kenapa?
Aku ingin sekali menggendong bayi itu.
Bayi itu anak aku.
Karena perasaan aku kuat banget.
Aku ingin menyentuh dan memeluknya.
Yuk, kita harus segera ambil sampel darah bayi ini.
Jadi saya menemukan bon atas nama.
dipilih untuk yayasan ini
Mau tahu?
Siapa babysitter yang disewa?
Dan untuk anaknya siapa?
Diego itu pernah datang bersama seorang perempuan.
Namanya Bu Andis.
Diego itu udah nikah dan punya anak. Terus siapa istrinya?
Ya mungkin udah pisah. Gue yakin Diego mau jadiin Mona itu istri dan ibu untuk anak-anaknya.
Oh ya Pak, Bapak tahu gak nama baby sister yang mereka sewa?
Babysitternya namanya Darmi, Suster Darmi, Mas.
Nomor teleponnya, Pak?
Ya, ya minta sendiri, Mas, kalau itu, Mas.
Maksudnya Bapak minta uang lagi?
Enggak sih, Mas, tapi kalau dikasih lagi ya gak.
Kenapa ya? Setiap kali melihat bayi itu, aku merasa diriku kembali menjadi putri.

rin super baik

Mas, itu orangnya, Mas. Itu, Mas. Ya itu bener, Mas.
Itu bukannya kemarin dateng ya?
Wah, gue yakin rumah itu. Suara Mona dari situ.
Pak, kami cari seorang namanya Mona. Saya dengar suaranya dari rumah itu, Pak.
Kenapa dia bisa ada di sini sih?
Suster, suster, tunggu.
Jadi kapan hasil tes DNA itu keluar?
Nanti kami akan kirim lewat email.
Jadi ibu dan Mas tidak perlu datang lagi ke sini.
Pokoknya saya minta garansi.
Kalau misalkan hasil tes DNA itu.
Nanti kami akan kirim 3 sampel.
Ke berbagai.
Rumah sakit, jadi nanti hasilnya.
Nunggu keputusan dari tiga rumah sakit tersebut, Bu.
Ah, udah lah Mona, santai aja.
Ntar hasil yang kamu dapat itu pasti hasil yang sebenarnya.
Kamu takut banget sih?
Dulu memang kita sengaja merubah hasil tes DNA kamu.
Karena kamu, Mona, bukanlah putri.
Tapi sekarang bayi ini memang benar-benar anak kamu.
Jadi buat apa kamu palsukan hasil tes DNA-nya?
Siapa tahu aja, Tante.
Kalau kamu nanti mau dicap sebagai ibu yang durhaka.
Karena tidak mengakui anak kandungnya sendiri.
Yuk kita pulang, kasihan bayinya udah capek.
Tante, aku pengen gendong sebentar.
Tante gak akan biarkan kamu gendong bayi.
Tapi Tante, aku cuma pengen meluk.
Udah lah Mona, percuma.
mendingan sekarang kita pulang aja
Kehilangan dia kan sekarang?